Tiba-tiba, kenapa berhenti bekerja di
Ikat kontrak sama itu hotel. Kalau sampai minta
Ganti rugi, siapa yang bayar? Siapa? Siapa? Siapa? Siapa? Siapa? Bu, kontraknya itu kan antara Ibu, Maudy, sama Patris.
Kan? Eh, kamu enak ya ngomongnya ya. Tidak segampang itu, ngerti? Kamu jauhin dia. Tristan, kamu apa-apaan sih? Kenapa kamu datang-datang tiba-tiba mukul dia?
Ya karena dia udah kurang ajar sama kamu.
Apa? Kurang ajar.
Tenang aja cuy.
Gue gak bakalan bikin lo malu dengan ngebales pukulan lo di hotel lo sendiri.
Cuman ya, dari semua kelakuan lo,
Kelihatan aja kalau rendahan.
Harus bujuk Kak Tasya.
Tasya mau ke mana?
Ayo kita pergi, Tiara. Kita nggak usah tinggal di sini lagi.
Zah, Zah, tunggu sebentar. Sebentar, sebentar, sebentar.
Apaan sih, Tristan?
Kamu denger ya? Mulai sekarang aku udah bukan penyanyi hotel ini lagi.
Dan aku gak bakalan mau tinggal di sini lagi.
Kalau soal urusan kontrak, ya kamu urus aja sama ibu atau Maudi.
Karena dari awal aku nggak pernah terikat kontrak apa pun sama kamu.
Akhirnya Cinderella nggak up to date itu hengkang juga.
Mami kok seneng gini sih?
Oh, ada berita gembira sekali.
Kalau kamu dengar pasti kamu juga akan bahagia, akan senang.
Berita yang sangat tidak mengecewakan.
Dengar kawan-kawan, Cinderella yang tidak up to date itu alias jadul.
Akhirnya meninggalkan hotel tuh.
Randy benar-benar berhasil membuat hubungan baik di antara Tasya dan Tristan rusak.
Waktunya kamu masuk, Maudi.
Tristan pasti sangat mengharapkan kamu kedatangan Maudy.
Kerja yang sangat bagus, Randy.
Waktunya apa? Waktunya goyang happy.
Randy. Kok mereka tahu Randy ya?
Apa hubungannya mereka sama Randy?
Kok balik lagi ke sini tiba-tiba?
Kenapa berhenti bekerja di Hotel Venus?
Kamu ini gimana sih?
Kita terikat kontrak sama itu hotel.
Kalau sampai minta ganti rugi, siapa yang bayar?
Bu, kontraknya itu kan antara Ibu, Maudi, sama Pak Tristan kan?
Eh, kamu enak ya ngomongnya ya.
Tidak segampang itu, ngerti?
Aku nggak mau ke mana-mana. Aku mau tetap di sini. Aku nggak bakal balik ke sana. Oh.
Baiklah kalau begitu, mulai sekarang.
Hanya penyanyi Maudy, anak Maya si jenius yang akan tampil di Hotel Venus.
Kok bisa lihat aku?
Kalau Bapak mau, saya dan tim lain bisa carikan penyanyi lain.
Untuk menggantikan Tasya buat pertunjukan malam ini, Pak.
David, kamu dengar ya?
Tidak akan ada pertunjukan kalau tidak ada Tasya.
Kalau begitu, saya permisi dulu, Pak.
Lo juga kenapa sih?
Kenapa lu harus mukul aku?
Jadi ibu ibu peri.
Kayak ada di buku dongeng aku dong.
Ibu bisa tahu orang baik dan orang jahat dong.
Ibu bisa lihat hati seseorang. Seperti hati kamu.
Kamu punya hati yang baik sekali.
Tapi ibu nggak bisa baca pikiran seseorang.
Maka dari itu, Ibu minta supaya kamu bantu Ibu.
Bantuin apa, Ibu Peri?
Kamu tahu temennya kakak Tasya yang namanya Randy?
Ibu ingin tahu kegiatannya Randy apa.
Ibu ingin tahu apa yang dia lakukan.
Dan ibu ingin lebih tahu tentang dia.
Dan cuman kamu yang bisa bantuin ibu.
Kamu mau kan bantuin ibu?
Oke, nggak masalah.